Dewan Pimpinan Daerah Partai Gerindra Provinsi Banten.
Sabtu siang mendeklarasikan dukungan kepada Ketua Umum Partai Gerindra.
Prabowo Subianto untuk maju sebagai calon presiden di pemilihan presiden 2019.
Deklarasi dilakukan di kantor DPD di Gerindra Banten di Cipocok Jaya, Kota Serang, Banten.
Dukungan untuk Prabowo menjadi presiden diberikan dalam bentuk penandatanganan.
Seluruh pengurus DPC Gerindra Kota Serang seprovinsi Banten.
Yang akan direkomendasikan ke DPP Gerindra.
Menurut Wakil Ketua Umum DPP Partai Gerindra, Sufmi Dasko,
Sejauh ini Prabowo Subianto belum memutuskan untuk maju dalam pemilihan presiden 2019.
Soal deklarasi nasional itu kan kita lihat nanti, apakah memang dukungan ini bisa membuat Pak Prabowo berketetapan hati untuk menerima dukungan dan maju. Ya kalau memang ada, ya kita di DPP tentu.
Akan setelah Pak Prabowo mantap ya kita akan deklarasikan. Apa sih Bang yang membuat Pak Prabowo ragu?
Bukan ragu sebenarnya, ini kan banyak pertimbangan, banyak juga masukan-masukan, kalkulasi-kalkulasi.
Tapi kan masyarakat di bawah ini juga kader di bawah juga nggak sabar.
Pengen cepat-cepat supaya Pak Prabowo deklarasikan maju di 2024.
Nah, inilah kenyataan di lapangan pada hari ini. Gerindra Banten yang duluan nanti disusul oleh.
DPD-DPD Gerindra se-Indonesia.